Bukan demi kamu.
Malah kamu bikin jengkel saja.
Apa pun yang kulakukan.
Tetap saja aku dianggap sampah.
Bahkan mertuaku sendiri.
Terus memanggilku pelacur.
Sekarang saat aku bertindak.
Toh aku makan Tatang tidak ada rasa cinta.
Waktu aku kan sama dia.
Kan aku ingin numpang hidup enak.
Masih ada hansip.
Masih aja kita kebagian siskamling.
Tidak takut yang namanya setan, jin, atau apa pun.
Bapak akan bunuh dia.
Pergi kau dari sini.
Jangan coba-coba menggangguku.
Pergi kalau nggak aku bunuh kamu.
Bapak.
Ada apa, Kang? Bapak kenapa, Kang?
Sepertinya Bapak kerasukan bayi bajang itu.
Bapak saya kesurupan.
Siapa lagi yang mengganggunya?
Haula wala quwata illa.
Pak. Pak.
Keadaan lebih gawat lagi.
Kerasukan bayi bajang.
Saya sudah dengar.
Sudah lupa akan lingkungannya lagi.
Jawara seperti Juragan Oding.
Bisa kena, apalagi saya yang tidak mempunyai ilmu sama sekali.
Pasti akan mudah diserangnya.
Saya juga takut, Kang.
Keluarga saya mau diungsikan dulu.
Saya juga akan mengungsikan anak dan istri saya, Kang.
Tadinya saya sudah senang.
Pak Ustadz sudah mengurusinya.
Eh, kok sekarang muncul lagi bayi bajang?
Bisa begitu, Kang ya?
Mungkin ada yang ngerjain.
Kita harus cepat-cepat pergi dari kampung ini.
Bayi bajang itu pasti akan datang lagi.
Kalau begini, aku jadi stres.
Aku harus mencari si Dede.
Dia harus membawaku pergi dari kampung ini.
Kamu tahu, kepala Bapak pusing dengar kamu berantem terus tiap malam.
Gara-gara kamu mengawini pelacur itu.
Martabat Bapak sudah dipertaruhkan demi kamu.
Malah kamu bikin jengkel saja.
Apa pun yang kulakukan, tetap saja aku dianggap sampah.
Bahkan mertuaku sendiri.
Terus memanggilku pelacur.
Sekarang saat aku bertindak.
Toh aku sama Tatang tidak ada rasa cinta.
Waktu aku kan sama dia.
Kan aku ingin numpang hidup enak.
Masih ada hansip.
Masih aja kita kebagian siskamling.
Sebagai warga yang baik.
Sebaiknya kita ikutin saja program Siskamling.
Lihat si Dede nggak?
Makasih ya, Kang.
Ngapain dia malam-malam nyari si Dede?
masih apa su
Pak.
Sekarang aku akan menguras.
Hartanya, lalu kabur.
Aduh, lumayan. Kapan lagi aku punya perhiasan sebanyak ini?
Aduh, banyak amat nih uang.
Dengan uang sebanyak ini, aku bisa senang-senang di kota.
Benar juga kata si Eci.
Si Dede memang kunyuk yang tidak berharga.
Di saat aku kesusahan, dia malah kabur.
Apa yang kamu lakukan?
Kamu telah merampok Bapak.
Iya, sekarang aku mau pergi.
Karena aku tidak butuh kamu lagi.
kamu memang terlalu keras
Tetap seorang pelacur.
Kamu hanya mengincar harta orang tuaku.
Biar tidak mengganggu aku lagi.
Sekarang aku tidak mau diganggu kamu lagi.
Aku binasakan kamu.
Pergi kau dari rumahku.